Jatuhnya lift di pusat belanja Blok M Square, Jakarta Selatan Jumat lalu membuat puluhan orang terluka dan harus menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Lift diduga jatuh karena kelebihan muatan.
Kapasitas angkut lift di Blok M Square tertulis maksimal 24 orang atau 1.600 kg.
Namun berdasarkan keterangan sejumlah saksi, lift diisi oleh 31 orang pada Jumat siang.
Lift anjlok dan terjatuh yang membuat 25 orang menderita luka dan beberapa korban mengalami patah tulang kaki serta pergelangan tangan.
Selain dilakukan penyelidikan oleh polisi, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengaudit manajemen Blok M Square.
Pengawasan ketat juga akan dilakukan pada sarana dan prasarana di pusat belanja milik pemerintah Provinsi DKI seperti PD Pasar Jaya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan juga membahas dalam rapim hari ini.
Untuk melakukan audit.
Khususnya baik manajemen maupun teknis.
Audit teknis menyangkut pemeliharaan, menyangkut konstruksi dan seterusnya.
Kemungkinan-kemungkinan mengenai secara teknis ada kesalahan.
Itu pasti akan dilakukan.
Audit manajemen termasuk kita cek perusahaan-perusahaan yang selama ini sebulan sekali atau setahun sekali melakukan audit.
Kan bulan Mei 2016 terakhir ya.
Saya kira apakah perusahaannya benar atau abal-abal.
Jatuhnya lift di Blok M Square,
Jakarta Selatan Jumat pekan kemarin hingga kini masih ditangani Kepolisian Resort Metro Jakarta Selatan.
Polres Jakarta Selatan sudah memeriksa 10 orang saksi.
Satu di antaranya adalah karyawan yang berada di sekitar lokasi jatuhnya lift dan membantu mengevakuasi korban.
Dan 9 lainnya merupakan manajemen mal, teknisi, dan operator kamera pengawas.
Setelah melakukan olah tempat kejadian perkara pada Sabtu,
Polres Jakarta Selatan dan Puslabfor Bareskrim kembali menggelar olah TKP pada keesokan harinya.
Olah TKP dilakukan polisi bersama Asosiasi Produsen Pengelola Lift dan Eskalator.
Dari hasil olah TKP kedua, menurut rencana polisi Senin ini akan memeriksa 3 orang teknisi.
Yang melakukan perawatan lift orang di Blok M Square.
Intinya akan melihat apakah dari emergency atau warning yang ada buffer itu.
Bisa mengontrol terhadap sistem safety-nya.
Sehingga harusnya jika alarm sudah berbunyi,
Alarm sudah berbunyi, lift tidak akan tertutup secara rapat.
Dan mesin juga itu akan nge-lock dan tidak akan bergerak turun ke bawah.
Tetapi kita lihat apa penyebab mesin ini bisa turun ke bawah.
Apakah karena ramainya kerumunan dari pihak pengunjung yang sehingga memadati.
Dengan adanya over capacity dan overload terhadap lift tersebut.
Ini yang mengakibatkan mesin bisa berjalan turun sampai dengan ke lantai 3 dan terhempas ke basement.
Ini masih kami dalami.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Polda Metro Jaya, Jakarta.
Ruli, 10 orang saksi sudah diperiksa termasuk manajemen Blok M Square.
Apa saja hasil pemeriksaan terhadap ke-10 orang ini?
Ya, Eva, memang Polres Jakarta Selatan sudah memeriksa 10 orang saksi.
Di antaranya adalah warga atau masyarakat yang ada di lokasi kejadian.
Juga ada manajemen dari Blok M Square.
Dan juga ada saksi ahli di sana untuk memeriksa kenapa sebenarnya lift ini bisa ambruk.
Ataupun turun cukup cepat pada Jumat lalu.
Dan memang berdasarkan olah TKP yang dilakukan oleh Polres Jakarta Selatan kemarin.
Didampingi oleh satuan dari Labfor dan juga beberapa saksi ahli dari Asosiasi Produsen.
Dan juga operator lift yang ada di Indonesia, didapat memang sejumlah poin di sana.
Namun memang menurut keterangan dari Kasat Serse Polres Jakarta Selatan,
Hasil tersebut belum bisa disampaikan ke hadapan publik karena masih terus didalami.
Dan ini termasuk salah satu di antaranya adalah mengenai adanya apakah di dalam lift tersebut.
Adanya tanda ataupun warning system apabila lift dipadati ataupun dalam kondisi overweight atau over capacity.
Dan ini terus hal tersebut terus didalami oleh tim penyidik dan juga meminta bantuan dari sejumlah ahli atau saksi.
Ahli untuk mengetahui penyebab jatuhnya lift tersebut.
Bahkan hari ini Polres Jakarta Selatan memanggil tiga orang teknisi.
Yang merupakan teknisi tersebut bertugas untuk melakukan maintenance ataupun merawat lift yang jatuh kemarin Jumat lalu.
Dan saat ini masih belum diketahui apakah ketiga orang tersebut akan datang memenuhi pemeriksaan atau pemanggilan.
Dari penyidik dari Polres Jakarta Selatan. Kita akan lihat sama-sama nanti, Eva dan juga pemirsa. Namun.
Yang jelas proses penyidikan terus berlanjut dan hingga saat ini dari 25 orang yang sempat dirawat di RSPP Jakarta.
Iya, kalau kemudian sudah dilakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi dan juga sudah dilakukan olah tempat kejadian perkara di lokasi.
Apakah polisi sudah akan menetapkan tersangka atas kasus ini, Ruli?
Ya, memang belum ada kepastian dari pernyataan Kasat Serse Jakarta Selatan.
Kapan sebenarnya akan dilakukan penetapan, bisa dibilang siapa yang bertanggung jawab dengan jatuhnya lift tersebut.
Namun yang jelas penyidikan masih terus berlanjut dan juga mungkin akan ada olah TKP lanjutan.
Dan juga masih akan memanggil beberapa saksi dan juga saksi ahli untuk melihat sejauh mana sebenarnya kejadian ini bisa terjadi pada hari Jumat lalu, Eva.
Baiklah, Ruli Kurniawan melaporkan langsung dari Polda Metro Jaya. Terima kasih.